Dua pembalap supermoto kelas dunia asal Prancis,
Akan unjuk kebolehan di hadapan para penggemar olahraga otomotif tanah air.
Keduanya akan bersaing dengan sejumlah rider elit supermoto Indonesia.
Yang akan berlangsung di Jakarta.
Seri pamungkas Super Adventure Supermoto Race.
Seri Kejurnas 2023 ini.
Akan berlangsung di sirkuit Parkir Barat JIExpo Kemayoran.
dua puluh tujuh dan dua puluh delapan oktober dua ribu dua puluh tiga
Sebelumnya, ajang balap supermoto ini telah digelar di empat kota lain.
Yaitu Tasikmalaya, Boyolali, Surabaya, dan Jakarta.
Kehadiran dua pembalap supermoto kelas dunia.
Membuat titel kejuaraan di seri Jakarta ini.
Meningkat menjadi Super Adventure International Supermoto Race.
Dua pembalap asal Prancis ini akan tampil di kelas FFA 450 Internasional.
Dan akan saling beradu cepat.
Dengan pembalap-pembalap elit.
Supermoto tanah air seperti Farudila Adam, Doni Tata,
Tommy Salim, dan Yasin Gabriel Soma.
Selain kelas FFA 450 internasional,
Event ini juga akan menjadi event penentu.
Siapa yang akan merebut gelar juara nasional di tiga kelas utama?
Yaitu kelas FFA 250.
dan trail satu ratus tujuh puluh lima junior